Yang sudah merasakan ini semua.
Kami berdua benar-benar minta maaf. Sorry nih ya, gue bukannya kepo sama urusan.
Rumah tangga lo, tapi gue disuruh sama mertua gue buat nanyain kondisi mamanya Al gimana.
Sekarang setelah tahu kalau lo itu mantan.
Narapidana kasus pembunuhan Roy.
Lu tau dari mana?
Mamanya Nino yang cerita.
Katanya tadi Tante Rosa.
Dan sekarang Tante Rosa nggak mau.
Pengen tahu gimana kondisi Tante Rosa sekarang.
Kok nanti sih, Mbak?
Gue butuh jawabannya tuh sekarang.
Yang tenang ya.
Coba dipikirin lagi baik-baik, Tante.
mau keluar mau kemana
mau keluar mau kemana
mau keluar mau kemana
Aku
nanti mbak telepon lagi ya
Kondisinya.

Tadi kok ada suaranya Al ngomong sama mamanya. Kayaknya.
tante rosa mau pergi
Pergi.
Berarti ada keributan besar. Apa mamanya Al?
Emang udah tahu kalau Mbak Andin terdakwa pembunuhan Roy.

Nanya kok diem?
Ada apa di sana?
Mau pergi deh dari rumah.
Gimana? Kamu udah bilang sama Andin? Kamu udah tanya dia belum?
Kayaknya mamanya Al itu udah tahu kalau.
Mbak Andin yang bunuh Roy.
Terus tadi aku juga dengar.
Ada keributan besar gitu.
Terus Mama Rosa pergi dari rumah.
Kalau sampai dia tahu.
Kalau Andin itu udah bunuh anaknya.
Sa, tolong kasih tahu orang tua kamu ya.
Ini masalah besar.
Mama masih kepikiran nih.
Ini ada sesuatu sama Andin, Ma.
Ini pasti ada sesuatu yang terjadi.
Perasaan papa gak enak, Ma.
Menutup nutupi sesuatu dari papa.
Dia nggak mau papa khawatir.
Kalau Andin nggak mau cerita, ya kita harus tunggu.
Sampai mereka, Andin atau Al yang mau cerita nanti.
Ya, Papa tahu.
Tapi sebagai ayah.
Papa tuh nggak bisa tinggal diam.
Tahu kalau anak kita ada masalah, Ma.
Sebentar ya, Pak.
Aku udah dapat kabar soal.
Kayaknya ada keributan.
Mbak Andin sama Al berantem sama Tante Rosa.
Terus Tante Rosa mau pergi dari rumah.
Andin sama Al berantem sama Ibu Rosa.
Kalau ributnya sebesar itu sih kemungkinan besar ya, mah.
Kayaknya Tante Rosa udah tahu deh.
Kalau Mbak Andin itu terpidana kasus.
Berarti benar tadi papa itu curiga.
Papa tadi sempat teleponan sama Andin dan Andin kelihatan panik.
Tapi Andin gak mau cerita ada apa.
Kalau gitu mama kasih tahu papa ya.
Bu Rosa kenapa?
Ibu Rosa sepertinya udah tahu, Pa.
Kalau Andin terlibat dalam kasus pembunuhannya Roy.
Astagfirullahalazim ya Allah.
Ini nih, ini yang papa khawatirkan dari zaman dulu, Ma.
Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rabbi.
Gini deh, Ma, Papa ke sana sekarang ya. Papa mau bantu jelasin kalau Andin bukan pembunuhnya, Ma.
Ya udah aku ikut ya. Aku ganti baju sebentar.
Tolong bawa jaket aku juga ya. Iya.
Yang sudah merasakan ini semua.
Kami berdua benar-benar minta maaf.
Maafin aku sama Mas Al karena udah bohong sama mama.
Tapi satu hal yang benar-benar mama harus tahu.
Aku tidak membunuh Roy.
Besok.
Dari rumah ini.

tapi kalian yang pergi dari sini
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.